Pada Minggu, Presiden Korea Selatan Yoon Suk Yeol juga mengumumkan masa berkabung nasional.
Dan menyerukan untuk mengibarkan bendera setengah tiang di gedung-gedung pemerintah dan kantor-kantor publik di Korea Selatan.
Ada salah satu seorang warga negara Indonesia sempat mengunjungi Itaewon untuk merasakan suasana Halloween di Korea Selatan.
Sudah bergabung melalui sambungan daring, sambungan Zoom bersama kami ada Dr. Adrian Setiaji yang akrab disapa Dr. Medok.
Selamat siang Pak Dokter waktu Jakarta.
Mungkin sembari di awal dialog ini saya ingin dari Anda dulu, ada ungkapan yang bisa Anda sampaikan terhadap peristiwa ini?
Ya, pastinya turut ini ya, bela sungkawa juga bagi para korban yang terutama dari orang-orang Korea.
Baik itu keluarga yang ditinggalkan, yang meninggal, yang luka-luka, dan juga info terakhir.
Kebetulan ada sebenarnya kayak.
Ada WNI juga ya yang terluka, tapi syukurnya sih dari berita terakhir yang saya baca aman-aman aja.
Jadi semoga sih semua aman-aman aja lah.
Kita semua berduka tentunya, sedunia tentunya, tidak hanya Indonesia.
Pemimpin negara juga memberikan bela sungkawanya di Twitter, di media sosial.
Tapi kalau bisa Anda ceritakan, Dr. Adrian, awal mulanya Anda sempat berada di sana, di Taiwan, merasakan suasana Halloween.
Seperti itu.
Ya, bagaimana suasana ketika Anda berada di sana?
Apakah memang ramai, cukup banyak orang di gagang kecil, termasuk di jalan raya?
Ya, jadi memang waktu, mungkin kronologi sedikit ya, saya datang itu kan setelah ada acara seminar kedokteran.
Sore selesai, terus kemudian menuju ke Itaewon kurang lebih jam 7 malam lah sampai.
Nah, jam 7 malam setengah 8 sampai itu di stasiun tuh udah ramai banget.
Saya juga kaget sih lihatnya, wah kok ramenya gila nih, rame banget.
Sampai station, keluar keluar dari subway station pun juga ramai banget.
Kemudian menuju ke jalan besar itu juga udah orang udah rame banget.
Tapi masih oke lah, masih oke untuk jalan-jalan gitu masih bisa, walaupun udah sempit-sempitan ya.
Nah, terus and then kan aku memang ke sana tujuannya sebenarnya memang utamanya cari makan.
Terus juga waktu.
Perjalanan ke sana kan ingat juga nih, oh ada event Halloween memang mau.
Biasanya kan orang pada pakai kostum-kostum yang seru-seruan gitu.
Lihat aja, lihat yang.
Nah, tempat aku makan kebetulan tuh di tengah-tengah alenya, jadi melewatin si gang-gangnya itu.
Nah, jadi waktu begitu menuju ke tempat makan, tapi berarti kan masih setengah 8.
Udah rame, udah padat, tapi masih bisa jalan pelan-pelan.
Ya, and then kemudian makan aku kurang lebih sejam. Nah, jam sembilanan itu eh, sebetulnya itu mau
Mau arah sekalian keluar Main Street ya, sambil udah bener-bener beda.
Jadi yang di situ sempat kena desak-desakan juga 30 menitan lah, 30 menitan.
Jadi terus akhirnya syukurnya kayak jam 9.30, jam 10, antara 9.30 jam 10 itu udah bisa keluar dari kerumunan itu.
Artinya Anda tidak sengaja ya niat mencari makan di Taiwan, kebetulan ada perayaan Halloween.
Tertarik untuk melihat sebentar begitu ya, Dr. Adrian.
Tapi kalau di jam 7 malam mencari makan itu ketika berada di Taiwan, Anda melihat tidak petugas dari penyelenggara?
Mungkin panitia berada di sana untuk sekedar mengingatkan para warga tertib protokol di sana.
Kalau yang saya lihat sih enggak ya. Soalnya juga setahu saya sih event itu kan dan sepertinya ya.
Jadi Itaewon kan soalnya kan daerah turis dan banyak kayak ya itu yang areanya pertama klub-klub, resto-resto.
Nah, yang mengadakan acara itu masing-masing dari klub-klubnya.
Jadi sepertinya tidak, bukan yang dari Itaewon.
Sendiri ada kayak panitianya gitu nggak, dari klub-klubnya masing-masing.
Jadi waktu aku datang pun juga nggak ada sih untuk petugas-petugasnya itu nggak ada.
Ini kali keberapa Dr. Adrian berkunjung ke Korea Selatan?
Kalau mungkin sebelumnya pernah berada di sana dan setiap tahun memang ada perayaan Halloween.
Dan ramai sekali tentunya di klub-klub yang berada di sepanjang Itaewon. Begitu ya, dokter?
Ya betul, kemarin kebetulan waktu di Itaewon ya hari keempat, tapi
Kalau untuk Halloween ya baru kemarin sih ya, baru sebelumnya udah pernah ke Korea.
Tapi baru kemarin yang memang mau lihat event Halloween, terus cari makan dan event Halloween.
And then kebetulan mungkin juga ini kan pas setelah lama setelah pandemi ya.
Jadi kan mungkin orang-orang juga rame tuh ke situ. Rame banget malah.
Kalau sambil diputar ya, produser di control room mungkin juga bisa diputarkan kembali.
Video yang Anda punya ya TikTok yang Anda sudah upload di media sosial.
Ini kan tampak banyak sekali ya.
Warga masyarakat Korea Selatan dan turis berada di Taiwan.
Artinya memang kerumunan sudah terjadi pada pukul 7 malam ya ketika Anda mencari makan di tengah malam.
Betul, itu sudah yang aku bilang udah rame banget ya. Tapi ya itu dia masih jalan, masih bisa jalan lah kita gitu.
Anda sempat membuat story ya untuk di-upload di TikTok.
Kalau saya lihat cukup ramai orang berada di sana.
Kemudian juga Anda pantau tentunya.
Para petugas damkar atau ambulans ya yang standby di sana.
Artinya sebelum peristiwa desak desakan terjadi.
Sudah ada petugas dari damkar maupun ambulans yang bersiaga, begitu ya dokter?
Oh enggak, jadi kalau pada saat saya keluar dari stucknya.
Nah, itu di video saya di akhir-akhir itu kan benar-benar terakhir posisi yang saya kena stuck.
Terus setelah saya keluar itu ambulan itu belum ada, belum ada. Jadi.
Tapi polisi polisi itu udah mulai standby.
Nah, tapi polisi yang standby itu kalau persepsi saya itu seperti lebih ke mengamankan lalu lintas lah.
Soalnya karena orangnya rame banget, jadi jalan raya pun sampai ketutup orang.
Tapi hingga saat saya keluar, ya saya syukurnya juga itu kejadian.
Sepertinya kejadian-kejadian yang sampai tindih-tindihan itu sih belum terjadi ya.
Jadi saat saya pulang baru ngeh, kurang lebih setengah jam lah, setengah jam saat saya pulang tuh baru.
Dapat info kalau terjadi seperti itu gitu.
Kalau Anda mungkin termasuk pecinta drama Korea atau musik Korea.
Mungkin mengenali ya para artis atau selebritas yang berada di sana.
Apakah benar sejumlah selebritas juga mengunjungi Halloween di Itaewon, Pak Dokter?
Nah, infonya sih seperti itu ya. Cuma dari kemarin yang saya lihat sih kayaknya nggak nemu ya.
Saya pun juga orangnya banyak banget, melihatnya juga agak susah sih.
Dari yang pengalaman saya sendiri sih saya nggak melihat.
Anda kan salah satu warga negara Indonesia yang alhamdulillah dikatakan bisa selamat ya dari peristiwa naas tersebut.
Beserta dua WNI lainnya yang menderita luka ringan dan juga informasinya sudah dipulangkan ke tanah air.
Tapi cerita yang mungkin bisa Anda gambarkan ketika peristiwa terjadi.
Anda berada di mana, kemudian kenapa memilih untuk menjauh dari area Itaewon?
Apakah sudah selesai?
Makan malam bersama teman teman Anda atau bagaimana ya, Pak Dokter?
Ya, jadi memang setelah selesai makan malam pun juga kita planningnya hanya ya udah sekalian jalan.
Karena tadi itu makan malamnya itu di tengah dari tempatnya ganggang itu.
Jadi ya udah sekalian jalan keluar menuju Main Street and then pulang.
Nah, terus kemudian nah itu dia saat keluarnya itu menuju gang yang kebetulan tempat terjadinya insiden itu.
Itu rame bener-bener udah desak-desakan.
Kayaknya udah parah sih, terus terang dari yang aku alamin pun juga termasuk desak-desakan yang terparah yang pernah aku alamin.
Itu benar-benar mau maju, mundur, kanan, kiri udah nggak bisa.
Terus orang udah desak-desakan.
Dan yang aku juga lebih naasnya juga tuh kan di situ kan nggak hanya orang yang mau ke acara Halloween.
Tapi kan banyak turis juga ya seperti saya dan teman-teman juga.
Jadi banyak juga yang turis-turis dari luar negeri bawa anak kecil, bawa anak kecil gitu.
Itu juga yang aku lihat ketekan-tekan.
Itu dia, terus pada momen itu di saat aku sudah stuck ya.
Stuck kurang lebih 30 menitan.
Dan stuck tersebut juga kadang ya nggak sampai sesek ya.
Cuma karena saking stucknya kan kadang sempat nafas pun juga agak susah.
Tapi itu kadang banget lah.
Nah, terus and then di situ mutusin, wah ini mulai kayaknya nggak make sense sih.

terus perlahan setelah kurang lebih setengah jam itu untungnya syukurnya kayak ada enam orang
Setelah kurang lebih setengah jam itu, untungnya syukurnya kayak ada.
Nemu space ya saya agak memang sedikit kayak mendorong.
Sama agak nyelinap lah ya gitu, terus baru keluar dari kerumunan gitu.
Yang membuat saya penasaran sebenarnya kerumunan terjadi.
Kemudian desak desakan, berhimpitan, kemudian timbul korban.
Apa sebenarnya mungkin Anda yang punya informasi di sana yang membuat orang ramai datang ke sana?
Apakah ada suatu festival atau pertunjukan yang menarik warga ke sana untuk berbondong-bondong?
Kemudian berdesak desakan.
Membuat kerumunan dan juga korban jiwa atas peristiwa ini, Pak Dokter?
Kalau yang saya lihat sih mungkin pertama memang biasanya sih.
Acara Halloween seperti ini itu kan rame karena pertama kostum-kostumnya yang.
Orang-orang itu antusias ya untuk mengikuti acara tersebut sambil pakai kostum yang seru-seruan. Dan memang.
Jujur dari saya juga lihat tuh kostumnya unik-unik, kreatif-kreatif untuk seru-seruan. Terus kemudian juga mungkin.
Setelah pandemi ya, setelah pandemi juga event offline bisa.
Terjadi lagi dan Korea juga kan.
Sebenarnya tourismnya kan juga.
Mulai open ya karena.
Syarat-syarat untuk masuknya pun sudah lebih dilonggarkan. Nah, itu.
Menurut saya makanya kenapa kemarin bisa sampai rame banget gitu.
Pertama sih awalnya saya masih mikir waktu yang.
Sebelum makan malam itu yang masih rame tapi bisa jalan tuh mikir, oh mungkin.
Halloween sih serame ini ya, mungkin biasanya seperti ini gitu. Karena saya juga baru pertama kali experience.
Halloween ada di Korea gitu. Terus
Tapi at the end ya itu, setelah makan malam ternyata wah.
Nggak aman. Ya, termasuk mungkin faktor yang membuat orang begitu banyak ke sana kalau saya.
Punya catatannya adalah tim kami.
Itu terkenal dengan tempat yang dijadikan syuting ya, drama Korea.
Yang disebut dengan.
Itaewon Class, benar begitu? Dan juga apakah Anda juga tahu mungkin ada lebih dari 2.000 toko yang berjejer di kawasan Itaewon?
Ya, itu ya betul juga. Itu juga memang salah satu destinasi ya. Tapi selain itu juga
Kalau Itaewon kan memang sebenarnya tempat turis, jadi orang turis-turis asing.
Tempat-tempat souvenir itu pada di.
Banyak banget di situ ya.
Dan kemudian ditambah setelah dramanya drakor Itaewon Class juga orang makin penasaran dan.
Kemarin-kemarin kalau nggak salah pun juga sempat ada misalnya event.
Movie Korea apa, itu mereka kayak bikin acara-acara seru-seruan juga di daerah Itaewon. Jadi memang Itaewon ya.
Biasanya top destinasinya saat kita berkunjung ke Seoul ya. Baik.
Terakhir saya minta dari Anda, mungkin Anda punya komentar terhadap
Mereka yang berada di Indonesia tertarik untuk datang ke Korea Selatan. Apakah ini menjadi
Kewaspadaan bagi mereka yang belum pernah ke Korea Selatan untuk datang ke suatu tempat harus berhati-hati melihat kerumunan yang terjadi.
Begitu ya, dokter?
Iya, oke. Oke, jadi kalau untuk saya pribadi sih,
Sebenarnya saya sudah ke Korea ini bukan yang pertama ya, cukup beberapa kali sejauh ini sih.
Nggak ada masalah, aman-aman saja. Tapi
Memang kalau saat event itu biasanya memang orang Korea tuh rame banget, sangat antusias ya, dan ternyata.
Takutnya seperti kayak kemarin. Jadi mungkin untuk saran saran saya buat teman-teman semua, misalnya mau berlibur terutama.
Saat ada event event yang
Ramai ya, yang mungkin juga.
Terlibat menyangkut ke klub-klub, mungkin baiknya ya untuk amannya di.
Salam sehat selalu, Pak Dokter.